Lan. Kayaknya kita pulang aja ya, Lan.
Enggak, apaan sih?
Eh, emang bayar taksi nggak bisa di rumah?
Yaelah Sam, Sam.
Ini duit lo pegang aja buat pegangan lo.
Ya udah, makasih ya, Rin.
Duh, ya Allah, gawat. Bapak kok bisa ada di sini sih?
Eh, kamu kejar dia.
Ya lo kenapa kabur dari bokap lo?
Ini urusan keluarga gue.
Kenapa gak pukul gue?
Terima kasih sudah kejar anak saya.
Kamu nggak usah bantah Bapak ya.
Jangan kasar-kasar sama dia.
Kamu gak usah ikut campur.
Apa gue salah yang ngejar Karin?
Tan, ini walaupun pedagang kaki lima.
Nomor 1 di Jakarta.
Ya, masaknya aja pakai estetika.
Kayak di hotel-hotel.
Nah, di sini juga.
Tempat favorit gue.
Sama Samuel.

Gak makan sih?
Bukannya gue gak level, cuma.
Lo gak liat tadi?
Abang itu bersin-bersin kena.
Kena penggorengannya terus.
Ini juga hasil masak dia kan?
Kalau misalnya tadi dia masak.
Masak ini terus bersin-bersin berarti.
Kalau ketularan gimana?
Udah hampir 3 tahun makan di sini.
Aman-aman aja, gak pernah sakit perut kok.
Menurut gue gak pernah masalah.
Mendingan sekarang lo cobain deh, enak banget.
Udah makannya udah.
Piringnya tuh cucinya cuma pakai air doang, gak pakai sabun.
Kayaknya kita pulang aja ya, Lan ya.
Udah hampir 4 jam loh ini mah.
Memangnya tadi mama nyuruh ke apotek mana?
Tadi sih mama gak pesen sama Wulan untuk pergi ke apotek.
Mana. Tapi emang.
Obat yang mama suruh Wulan cari itu agak susah.
Mungkin dia cari ke beberapa apotek, makanya dia telat pulang ke sini kali.
Iya, tapi nggak selama ini juga, mah.
Rahman tuh jadi khawatir, jangan-jangan Wulan kenapa-napa.
Ya udah deh, Rahman telepon duluan ya, Ma.
Kamu kok lama sih ngangkat telepon dari Kak?
Kak.
Aku di jalan, Kak.
Kamu sama siapa?
Ya aku sendiri.
Beneran kamu sendirian?
Ya, ya aku sendirian lah.
Lagian kenapa sih gak percaya banget?
Yaudah, coba sekarang kamu videoin sekeliling kamu.
Kakak mau lihat.
Ya ampun, Kak.
Gak apa-apa, nggak ada apa-apa kan?
Lan, tadi kamu ke apotek naik apa?
Habis aku nyari kunci mobil aku gak ada.
Tahu deh siapa yang naruh.
Sekarang kamu ada di jalan apa?
Aku di Jalan Meranti.
Kayaknya sekitar 5 menit lagi aku nyampe rumah, Kak.
Yaudah, kamu tunggu ya.
Kakak jemput sekarang.
Oh, enggak usah.
Gak usah, gak usah, gak usah.
Aku sendiri aja ya.
Udah, pokoknya kamu tunggu di situ.
Kakak jemput kamu sekarang, oke?
Mah, aku jemput Wulan dulu ya.
Aku mau siap-siap dulu.
Kok jadi ribet gini?
Gimana dong, Kak Rahman mau ke sini lagi.
Yaudah deh, mendingan biar aman lu balik aja ya.
Yaudah, lo tenang.
Gak apa-apa, gue tunggu aja sampai kakak lo datang sekalian gue ketemu sama dia.
Hai, enggak.
Gue ini bilang sama kakak gue mau ke apotik.
Kalau misalnya dia tahu gue bohong, aduh kelar di hidup gue.
Lagian dia masih bete sama lo, masih kesel.
Gue udah bikin kesan yang jelek di keluarga lo.
Ya, tapi masih ada mama kok yang percaya sama lo.
Jadi gue harap.
Lo gak ngecewain mama gue ya?
Jangan pernah bikin masalah.
Oh iya, ada yang lupa.
Ini duit lo yang waktu itu lo pinjemin buat operasi bokap gue.
Ya, gue mau balikin semuanya, tapi ini belum semuanya.
Baru 1 juta.
Gue cicil gak apa-apa ya?
Ya ampun Man, gak usah, gue itu ikhlas.
Gue kan udah bilang sama lo di rumah sakit.
Janji itu harus ditepatin.
Apalagi gue janjinya sama lo.
Gue juga gak mau ada pemikiran orang-orang yang bilang kalau.
Lo terima ya?
Gue terima ya.
Kamu nunggu di mana, Lan? Kakak udah deket nih, Lan.
Aku di dekat tiang listrik.
Aduh, Kak, nggak kedengeran. Udah dulu.
ya.
Kakak gue udah mau nyampe, mendingan lo pulang sekarang ya.
Ya, Lan, tapi gue gak mungkin dong ninggalin lo sendirian di sini.
Ini udah malam, sepi juga jalanan.
Udah gak apa-apa, gue gak apa-apa kok.
Udah pulang ya.
Lan, gue gak bisa tinggalin lu sendirian di sini.
Sekarang tuh lagi banyak kasus penculikan, tau gak?
Udah, aduh bandel banget sih.
Udah sekarang juga lo berangkat ya.
Biasain kalau pakai helm itu dikancing.
Lu gak apa-apa beneran?
Makasih buat hari ini.
Lan sama siapa tuh?
p partnership ya